Dan untuk membahas keseruan perpisahan Kabinet Kerja Jilid 1 tadi,
Sudah terhubung bersama kami, ini favorit saya.
Menteri Luar Negeri Republik Indonesia Ibu Retno Marsudi.
Halo Ibu, selamat malam.
Hai Mbak Hanum, apa kabar?
Baik Ibu. Ibu sebelumnya selamat sekali lagi karena Indonesia terpilih.
sebagai anggota dewan ham pbb untuk periode dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh empat
Benar-benar prestasi yang luar biasa sekali, Ibu.
Terima kasih. Jadi saya sampaikan itu adalah tendangan.
Pamungkas dari tim Pejambon untuk Indonesia selama pemerintahan Pak Jokowi JK.
Oke, hidup tim Pejambon ya, luar biasa.
Ibu, tadi saya lihat gambarnya seru sekali.
Leo Band lagi-lagi didaulat untuk ngejam di acara.
Hampir semua acara pemerintahan, mau ada acara di luaran.
Kira-kira selesai kabinet kerja ini bakal lanjut terus nggak nih Bu Leo Ben?
Saya bicara mengenai masalah hubungan persaudaraan.
Yang terjalin tidak hanya di antara kita yang.
Apa namanya, yang secara informal bergabung dalam Elek Yo Band.
Tetapi juga di antara para cabinet members, para menteri.
Suasananya sangat cair dan kita sudah seperti saudara.
Jadi insya Allah persaudaraan kita akan terus tersambung.
Walaupun waktu kabinet kerja kerjanya ini sudah selesai begitu ya Bu ya.
Ibu, tapi kalau Hari ini.
Ibu, tapi kalau ngobrolin soal bagaimana sih Bu kesan-kesan 5 tahun Ibu menjabat.
Sebagai Menteri Luar Negeri bareng Pak Jokowi dan juga Pak JK ini seperti apa, Bu?
Pernah mungkin ada momen Ibu ngerasain dimarahin sama Pak Presiden gitu?
Beliau kan orang Jawa.
Kita harus bisa melihat kapan beliau apa namanya.
Tidak puas katakanlah.
Atau ingin menyampaikan.
Pesan-pesan kita sudah tahu lah bagaimana cara beliau menyampaikannya.
Tapi beliau kan bukan tipe orang yang marah gitu kan, tidak.
Jadi itulah yang menyebabkan tim ini nyaman.
Kita bisa bekerja dengan baik karena arahan beliau dan Pak Wapres, Pak JK itu jelas.
Arahannya jelas sehingga kita bisa melaksanakannya, implementasinya juga lebih mudah.
Dan yang nggak kalah pentingnya.
Beliau selalu memantau sampai di mana pelaksanaan dari arahan yang beliau sampaikan.
Jadi alhamdulillah timnya tim yang oke sekali.
Ibu, tapi kalau berbicara terkait bekerja bersama dengan Pak Presiden dan juga wakilnya Pak JK.
Apa sih Bu kesan-kesan yang paling tidak bisa dilupakan selama berada di kabinet ini?
Dari presiden, tapi beliau ini berdua kan.
Dengan latar belakang swasta, private sector, semuanya dipikirkan secara.
Keputusan dipikirkan tentunya secara matang, tetapi cepat pelaksanaannya.
Dan beliau berdua tidak berpikir secara linier, banyak out of the box.
Jadi kami semuanya belajar banyak dari Pak Jokowi maupun Pak JK.
Momen yang paling mengesankan banyak sekali ya dengan dua beliau ini.
Dengan Pak Jokowi misalnya pada saat kita bersama-sama melakukan atau mengatur kunjungan ke Afghanistan.
Ini juga momen yang sangat tidak pernah akan saya lupakan.
Bagaimana kita dari waktu ke waktu menghitung masalah keamanan dan sebagainya.
Sementara dari Pak JK untuk isu yang sama.
Bagaimana kita berkomunikasi dengan semua stakeholders termasuk dengan Taliban.
Bersama dengan Pak JK mengurai masalah yang rumit.
Jadi semuanya mengesankan dan buat saya pribadi semuanya indah.
Walaupun 5 tahun ini kita betul-betul lari sprinter, kerja, kerja, kerja.
Kerja, kerja, kerja ya.
Indah dan terima kasih banyak atas kepercayaan yang diberikan.
Oke, Ibu, tapi di luar ini kan selalu kalau bareng sama Pak Presiden atau Ibu lagi bertugas.
Pasti ngomonginnya tentang politik luar negeri, hubungan bilateral dengan negara lain.
Tapi pernah nggak Bu ada topik di luar kerjaan yang diobrolin sama Pak Presiden dan juga Pak JK?
Oh iya, ada tentunya dengan segala keterbatasan waktu ya.
Dengan Pak Presiden membahas beberapa hal, dengan Pak JK.
Biasanya beliau memang banyak, apa namanya, kadang-kadang cerita mengenai masjid.
Cerita mengenai masalah apa namanya bisnis beliau dulu.
Dan ya.

Karena beliau memang sangat senior dengan latar belakang yang banyak sekali kan.
Kalau Pak JK selain private sector, beliau juga politisi, wakil presiden dua kali.
Mantan Menko, mantan Menteri, Ketua Dewan Masjid, pegiat kemanusiaan, perdamaian.
Jadi banyak sekali yang kita bisa belajar dari beliau berdua.
Oke, kalau sama Pak Jokowi sendiri Bu, topik-topik apa yang sekiranya Ibu ini cocok banget kalau didiskusin sama Pak Jokowi ini?
Topiknya biasanya masih terkait dengan masalah pekerjaan, tetapi cross sektoral ya, dalam artian.
Bagaimana kita membahas satu isu tetapi dari berbagai macam angle.
Terus bagaimana masih terkait sih, selalu terkait dengan masalah pekerjaan walaupun menyimpang sedikit.
Masuk lagi dan sebagainya. Dan tentunya kan namanya presiden ya, waktunya kan juga sangat terbatas.
Tapi kalau diskusi selalu dalam suasana yang nyaman.
Itu yang paling penting karena kalau situasinya nggak nyaman kan kita juga bekerja tidak dengan enak.
Tetapi suasana yang diciptakan oleh beliau berdua nyaman.
Nyaman bukan berarti kemudian enak-enak, tidak, tetapi digenjot di bagian pekerjaan itu yang tanpa ampun.
Ayo kerja terus.
Oke, Ibu, tapi ini pertanyaan Ibu jawab harus jujur banget. Masih mau nggak Bu jadi menterinya Pak Jokowi lagi?
Kita ini kan.
Prajuritnya.
Kita prajurit, mungkin jawabannya adalah begitu, kita serahkan kepada Pak Jokowi. Namanya juga prajurit.
Siap perintah ya, Bu.
Ibu, kalau ngomongin soal Kemenlu sendiri, ini hari terakhir bahwa bekerja bersama semua staff-staff.
Dengan semua prestasi asam garam yang sudah dilewati bersama-sama 5 tahun ini pastinya sedih begitu, Bu.
Bagaimana nih tanggapan semuanya ini akan berakhir?
Iya, jadi tadi saya ketemu dengan teman-teman tim dari Eselon 1 bersama dengan Pak Wamen, karena ini adalah hari kerja yang terakhir.
Maka kita sampaikan kepada teman-teman ucapan terima kasih banyak sudah bersama dengan kita, menemani kita selama 5 tahun.
Dan saya dikaruniai oleh tim yang sangat solid sehingga suasana kerja juga enak dan apa namanya, mereka semuanya bekerja.
Dengan hati. Nah, dengan kesulitan tim ini memudahkan saya untuk menjalankan misi yang diberikan kepada Presiden dengan arahan yang jelas.
Jadi ini wawancara sedang packing juga nih.
Kan hari kerja terakhir.
Oh, packing packing semuanya gitu ya.
Kirain mau liburan dulu begitu Bu, masa santai sebentar.
Jadi selesaikan dulu yang hari ini, esok adalah esok hari.
Esok adalah esok hari.
Baiklah Ibu, terima kasih sudah bergabung bersama kami Ibu. Selamat menjalani.
Banyak sekali lagi.
Siap, Ibu. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.